Kapal yang mengangkut 48 penumpang tenggelam saat menyeberang dari Desa Lanto, Kecamatan Mawasangka Tengah,
Menuju Desa Lagili, Kecamatan Mawasangka Timur, Kabupaten Buton Tengah, Sulawesi Tenggara pada Senin dini hari.
Orang penumpang dinyatakan meninggal dunia.
Amnawati, salah seorang korban selamat, menuturkan saat kejadian, kapal penyeberangan yang mereka tumpangi dipadati penumpang.
Beberapa saat setelah kapal terbalik, Amnawati nekat berenang menuju bibir pantai yang berjarak sekitar 100 meter dari lokasi kecelakaan.
Saya sudah tidak ada tenaga, Pak. Jadi langsung miring perahunya. Miring. Jadi Ibu berhasil berenang sampai di darat? Iya, berhasil. Alhamdulillah. Saya sudah kuras tenaga habis-habisan.
Dugaan muatan penumpang kapal yang melebihi kapasitas juga disampaikan Kapolres Buton Tengah.
Dari pemeriksaan, kondisi kapal idealnya hanya mampu memuat 15 hingga 20 orang.
Jadi informasi terdapat, informasi terkait masalah kebanyakan penumpang.
Jadi jumlah penumpang sekitar.
Yang 15 meninggal dunia.
Dan 33 orang yang selamat.
Dan dua orang masih di rumah sakit di Puskesmas.
Sangat Timur masih perawatan.
Para penumpang kapal naas ini diketahui hendak kembali ke Desa Lagili,
Usai menyaksikan hiburan perayaan hari ulang
Tahun Kabupaten Buton Tengah di Kecamatan Mawasangka Tengah.
Dalam perjalanan pulang, kapal tersebut sempat mati mesin dan mengalami kebocoran lambung kapal.
Kapal akhirnya diterjang gelombang dan terbalik.